Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Delapan rumah di kawasan Jalan Mastrip Karangpilang, Surabaya, Rabu pagi dieksekusi oleh Pengadilan Negeri Surabaya.
Eksekusi ini sebagai lanjutan proses pembebasan lahan untuk pembangunan jalan tol Surabaya Mojokerto yang ditarget selesai Juni nanti.
Eksekusi sendiri sempat mendapat perlawanan dari pemilik rumah.
Mas Rifah hanya bisa menangis saat dua alat berat yang dikerahkan jurusita Pengadilan Negeri Surabaya merobohkan rumahnya di kawasan Jalan Mastrip, Surabaya.
Rumah Mas Rifa adalah salah satu dari 8 rumah yang berada di tepi jalur proyek tol Surabaya Mojokerto.
Dalam eksekusi ini, Mas Rifa dan sejumlah warga pemilik rumah lainnya menolak dieksekusi karena tidak sepakat dengan nilai ganti rugi dari pemerintah yang dianggap jauh dari harga jual normal.
Jadi Ibu belum terima apa-apa sama sekali? Belum terima.
Apa-apa, kalau kita sudah terima uang, tidak masalah. Kita itu belum terima apa-apa. Kemarin katanya dikosongkan, tahu.
Tahu malam itu adik.
Bilang katanya dibongkar.

siapa yang tidak menyesal kita orang kecil
Aku sebagai PN tidak takut sampai kapan pun akan saya lanjutkan.
Sementara upaya negosiasi ganti rugi sudah dilakukan oleh pemerintah kepada warga sebanyak 3 kali.
Tahun 2010, 2013, dan 2015 yang lalu.
Tetapi warga masih tidak sepakat dan meminta harga yang lebih tinggi.
Langkah konsinyasi melalui pengadilan pun harus ditempuh.
Karena tol Surabaya Mojokerto ditargetkan selesai pada bulan Juni tahun ini.
Agar dapat digunakan untuk arus mudik Lebaran dan mengurangi kemacetan.
Yang kita kosongkan lahan yang dilakukan oleh Pengadilan Negeri Surabaya.
Itu ada 11 bidang.
Dari 11 bidang ada 8 bidang ada rumahnya.
Dari data proyek tol sepanjang 36,27 km ini sendiri.
Ada sebanyak 280,26 hektare lahan yang dibebaskan oleh pemerintah.
Dengan total nilai ganti rugi sebesar 556 miliar rupiah.
Dengan eksekusi ini diharapkan pengerjaan jalan tol Surabaya Mojokerto.
Bisa selesai sesuai target waktu.
Wahyu Pratama, Surabaya.